Jeffrey Nathaniel adalah salah satu atlet freedive Indonesia yang turun pada kategori kedalaman atau depth.
Jadi ya kita siap antisipasi sih.
Pemukiman-pemukiman yang ada di bantaran sungai yang saya lewati.